Kalau ngaku pecinta durian, jangan cuma makan langsung dong, terlalu biasa.
Yuk cicipi olahannya.
Kita mulai dengan kebab durian.
Ada kebab durian original dengan tambahan jelly.
Kebab durian dengan campuran coklat dan biskuit, sampai kebab durian es krim.
Supaya tidak susah untuk mencoba durian.
Nah, biasanya kan orang mencoba durian ketemu dalamnya zonk.
Nah, sekarang kita ciptakan kebab durian dengan cara baru makan durian.
Daging durian Medan yang telah dibungkus kulit tortilla dibekukan terlebih dahulu.
Dalam keadaan beku langsung dipanaskan di atas mentega sampai berubah warna.
Jadi cuma luarnya aja yang panas, tapi dalamnya dingin.
Dengan harga 15 sampai 20 ribu, Anda bisa icip-icip ini semua.
Jangan kenyang dulu.
Masih ada brokren alias brownies kerasa duren dan shu duren.
Untuk adonan brownies, siapkan 175 gram tepung terigu yang dicampur coklat bubuk dan soda kue.
Gram campuran gula pasir, gula palem, dan sejumlah.
Rumput garam, 3 butir telur ayam, coklat blok, dan choco chips. Sang bintang durian dipakai untuk isi.
Dan topping. Baik, kita campur. Campurkan gula, kocok dengan telur. Setelah tercampur, masukkan tepung dan lelehan.
Coklat. Lalu tuang ke dalam loyang. Tambahkan keping coklat dan tak lupa duriannya. Kita juga.
Harus memperhatikan duriannya itu jangan terlalu lembut. Jadi yang agak sedikit beku.
Sangat meleleh, dia akan bercampur dengan adonan. Proses pemanggangan dilakukan dua kali. Sesudahnya,
Beri tambahan durian dan choco chips untuk topping. Nah.
Nah, ini dia nih, setelah masuk topping choco chips dan
Juga duriannya tinggal masuk lagi ke oven untuk pemanasan kedua dengan suhu 150 derajat. Lamanya.
Kira-kira 25 sampai 30 menit. Langsung deh matang. Sambil menunggu matang, kita bikin lagi varian yang lain.
Ya. Bahan membuat choux alias sus lebih sederhana. Anda membutuhkan adonan campuran air, tepung.
Protein sedang dan butter serta telur ayam. Isiannya hanya butuh durian dan whipped cream.
Adonan yang telah dicampur dengan telur kemudian dicetak dengan scoop untuk kemudian dipanggang.
Beri isian, siram lelehan coklat, dan choux siap dinikmati.
Wow, lembut banget di bagian tengahnya nih yang ada duriannya ya. Kita langsung icip.
Luar biasa banget. Coklatnya full, duriannya apalagi.
Choux-nya. Kita langsung cobain. Isiannya pol. Lihat, lihat, lihat, lihat, ini dia nih. Ternyata perpaduan
Coklat dan durian enak banget. Tapi ingat, jangan berlebihan. Sesudah makan olahan durian seperti ini,
Minum air putih yang cukup untuk menetralisir rasa manis dan pastinya agar tetap sehat. Daniar Ahri, Fajar, Jakarta.